Untuk memberikan menu terbaik yang sesuai dengan selera para penumpang. Menyiapkan kebutuhan makan bagi ribuan orang tentu bukan pekerjaan mudah. Apalagi kapal sedang penuh saat ini. Tak kurang 4.900 pelancong ada di kapal yang baru menandatangani kontrak berlabuh di Singapura ini.
Jelang waktu makan adalah saat yang paling sibuk bagi staf dapur di kapal pesiar Royal Caribbean Quantum of the Seas.
Tak kurang dari 1.600 kru dapur yang termasuk koki senior hingga pencuci piring dan petugas kebersihan restoran bekerja di kapal ini.
Mereka bekerja selama 10 jam setiap shiftnya.
Para kru dapur ini datang dari 60 negara berbeda di dunia, termasuk Indonesia. This is the challenge I like because I have a good team. I have a fantastic team. We managed to
jadi semua jenis pengalaman datang bersama sama dan kita bisa mencari hal hal yang mereka suka
Tak hanya menyajikan berbagai masakan dan menu dari negara asal penumpang, mereka juga menyediakan makanan spesifik bila ada penumpang yang alergi terhadap makanan tertentu.
Tak lupa makanan halal bagi penumpang muslim.
We always get the pre-alerts that
Okay, the guests with allergies, they are coming, and then we will source for the product for them to cater to their needs.
Halafu.
Also, we have the pre-alerts for halal for Muslim guests coming, and then we will source for halal certified meat for them.
Selain melayani kebutuhan tamu yang berbeda, para juru masak dan petugas dapur ini juga bertanggung jawab terhadap kebersihan area kerja dan bahan makanan yang mereka olah.
Makanan yang telah dimasak disajikan dalam bentuk buffet di restoran yang berada di dek atau lantai 4.
Kapal ini.
Semua pekerja dapur bekerja sungguh-sungguh untuk melayani para tamu.
Termasuk Hermawan, satu dari 300 orang pekerja restoran asal Indonesia.
Antara jam 9 sampai jam 11 itu mereka mulai sarapan pagi, ya kan. Kita melayani.
Terus kita menawarkan minuman seperti kopi, teh.
Suka dukanya ya jauh dari keluarga.
Ya sukanya ya kita kadang-kadang ya kita dapat tips lah.
Para tamu bebas menikmati makanan yang mereka suka tanpa khawatir akan kehabisan.
Tempatnya pun bisa mereka pilih, di dalam restoran atau di luar sambil menikmati udara laut.
Ini saya ada di bagian belakang kapal dan ini merupakan tempat paling cocok untuk menikmati pemandangan.
Karena dari sini kita bisa melihat lautan, di sana lautan lepas.
Dan juga merasakan hembusan angin yang semilir.
Cocok dan pas banget kalau kita suka pemandangan laut lepas.